Pemirsa, sementara itu melalui sambungan telepon sudah ada Direktur Komunikasi Program Kartu Prakerja Panji Ruki.
Selamat siang, Mas Panji.
Selamat siang.
Mas Panji, melihat adanya pendaftaran calon peserta bagi kartu prakerja pada hari ini gelombang pertama hingga pukul 4 sore.
Ada beberapa catatan dari beberapa publik bahwa ini sangat menyulitkan bagi calon peserta yang berada di beberapa daerah, yaitu ketersediaan dari internet.
Baik, jadi memang kartu prakerja ini hanya diberikan sekali untuk setiap orang.
Jadi karena itu jika memang masyarakat membutuhkan akses internet, ada dua solusi yang ditawarkan pemerintah, yaitu.
Menteri Dalam Negeri telah memerintahkan pemerintah daerah untuk menyediakan tempat-tempat di kantor dinas.
Di mana dapat menyediakan akses internet.
Atau alat elektronik yang terhubung dengan internet.
Sehingga masyarakat bisa mengakses pelatihannya di sana.
Atau bisa juga di tempat-tempat yang disediakan oleh Kemenaker seperti balai-balai latihan kerja.
Itu yang pertama.
Tapi yang kedua, karena program ini hanya diberikan sekali per peserta,
Saya pikir masih ada kesempatan buat masyarakat untuk menunggu saat pembatasan sosial itu sudah diangkat.
Sehingga kursus-kursus offline yang sudah kami persiapkan.
Yang saat ini kami tahan dulu karena adanya resiko penularan COVID-19.
Itu nanti bisa ditawarkan ke masyarakat luas.
Jadinya bisa menahan dulu, kita berikan kesempatan kepada mereka yang sekarang pekerja yang terdampak COVID.
Dan dapat mengakses pelatihan online.
Nanti setelah insya Allah kalau kita bisa mengangkat batasan sosialnya.
Maka kursus offline pun akan ditawarkan.
Ya, Mas Panji, sebelum mewawancara dengan Anda, kami sempat berbincang juga dengan pengamat kebijakan publik.
Trubus Rahardiansyah yang mengatakan bahwa ini syarat dengan konflik kepentingan.
Karena salah satu dari mitra kerjanya merupakan startup dari luar.
Sedangkan sejauh ini memang pemerintah sudah memiliki sumber daya tersendiri di pemerintah.
Seperti BLK dan juga hal lainnya.
Saya perlu klarifikasi bahwa tersedia 8 platform mitra dari Prakerja.
Yang kemudian akan terus bertambah.
Di mana mereka menyediakan pelatihan bagi peserta.
Pilihannya ada di tangan peserta.
Jadi tidak ada penunjukan pengarahan atau harus mengakses bantuan pelatihannya di salah satu platform.
Jadi 8 mitra ini kemudian dapat memberikan layanan kepada masyarakat.
Sesuai dengan produk dan strategi masing-masing sehingga memberikan layanan yang terbaik.
Sehingga peserta bisa memilih sesuai dengan minat, kebutuhan, dan tentunya.
Willingness to pay-nya mereka.
Jadi untuk tidak konflik kepentingan itu saya kira tidak benar.
Karena ini berbasis kepada pilihan dan kompetisi di antara platform tersebut.
Dan mungkin saya mesti klarifikasi bahwa berdasarkan aturan dari prakerja.
Bahwa kami hanya bisa bekerja sama dengan badan usaha di Indonesia.
Catatan lainnya, Mas Panji, yaitu 8 startup ini tidak terbiasa.
Melakukan pelatihan. Respon Anda seperti apa?
Mungkin saya perlu klarifikasi bahwa ada dua pihak yang terlibat di sini.
Pertama adalah platform digital yang memberikan jasa distribusi atau marketplace.
Bagi pelatihan untuk peserta Kartu Prakerja.
Sedangkan pihak yang kedua adalah lembaga pelatihan itu sendiri.
Yang memang bisnisnya dan keahliannya adalah memberikan pelatihan bagi para pembelajar.
Jadi kita perlu pisahkan dua peran ini dan lembaga pelatihan kemudian bebas.
Bekerjasama dengan salah satu dari delapan atau semua dari delapan.
Untuk memberikan layanannya atau tawaran pelatihannya kepada user-user dari 8 platform digital ini.
Jadi saya perlu pisahkan dan klarifikasi bahwa peran platform digital ini adalah distribusi atau marketplace.
Sehingga masyarakat bisa dengan mudah mengakses dan membanding-bandingkan.
Istilahnya browsing pelatihan sesuai dengan minat dan harga yang tentunya cocok bagi mereka.
Mereka akan secara rasional akan memilih pelatihan yang mungkin lebih kompetitif, lebih efisien dan.
Dan sesuai dengan kebutuhannya masing-masing gitu.
Tapi alasan penunjukan 8 startup ini seperti apa sebenarnya, Mas Panji?
Sehingga menimbulkan pertanyaan publik.
Jadi sebetulnya ini bukan penunjukan, Mas.
Jadi ini adalah benar-benar kerjasama.
Kami menanyakan platform digital yang.
Bisa dan mau memberikan layanan ini kepada masyarakat.
Di tahap awal ini saja, 8 ini siap bekerja sama dengan pemerintah.
Kemitraan ini sifatnya terbuka, bisa menambah.
Kami dan berencana akan menambah dari 8 ini.
Dan kami akan terus evaluasi apakah layanan ini.
Layanan dari platform digital itu kemudian diminati oleh masyarakat.
Dan melalui rating, ulasan maupun transaksi yang terjadi.
Sehingga kita bisa melakukan evaluasi.
Apabila platform digital ini kemudian tidak memberikan layanan yang baik.
Atau tidak mengikuti kriteria dan syarat dari lembaga pelatihan yang mereka harus kurasi.
Tentunya itu bisa kami evaluasi.
Dan kami akan terus menambah platform digital, tidak ada penunjukan.
Dan ini tidak tertutup.
Bagaimana antisipasi Anda atau tim untuk banyaknya keluhan mengenai akses internet beberapa daerah?
Kita tahu bahwa semua jaringan internet belum tersedia di beberapa daerah di Indonesia, Pak Panji.
Iya, memang saya akui yang Mas tadi katakan memang benar.
Memang ini adalah kondisi yang kami harus, pemerintah mesti hadapi dengan adanya resiko COVID.
Pemerintah mengambil keputusan untuk memberikan layanan atau pelatihannya secara online dahulu.
Namun kita akan terus mengevaluasi apabila telah lebih aman untuk adanya pelatihan secara tatap muka.
Maka kursus offline akan disediakan.
Dan kami sudah siapkan ribuan.
Khusus jenis pelatihan secara tatap muka di seluruh Indonesia.
Tidak hanya terpusat di satu tempat.
Yang dapat diakses oleh masyarakat.
Untuk di masa ini tentunya hanya masyarakat yang mungkin memiliki akses kepada internet dapat mengakses pelatihannya.
Namun seperti saya katakan tadi, jangan khawatir.
Karena tidak manfaat kartu prakerja ini tidak diberikan sekali di depan.
Maksudnya tidak semua dari 20 triliun yang telah dianggarkan oleh pemerintah untuk tahun ini diberikan saat ini.
Jadi atau per minggu, satu gelombang per minggu.
Artinya dalam beberapa waktu ke depan jika memang sudah ada pelonggaran dari pembatasan sosial.
Maka masyarakat pun bisa mengakses latihan-latihan secara offline.
Jadi mungkin saya bisa himbau bahwa mungkin masih bisa bergabung di masa-masa yang depan.
Sampai saat ini sudah ada 5 juta pendaftar di Kartu Prakerja.
Yang ini sudah hampir mendekati total kuota dari kartu pekerja sebesar 5,6 juta di tahun ini.
Jadi ini mungkin menjadi rujukan bagi kita semua bahwa.
Paling tidak sudah ada sekitar 5 juta dan terus bertambah yang bisa mengakses situs.
Dan tentunya nanti bisa mengakses dari pelatihan secara online begitu.
Singkat saja Mas Panji, apa saja mungkin persyaratan bagi para calon peserta ini biar lolos?
Atau agar lolos verifikasi administrasi sehingga mendapatkan kartu prakerja.
Baik, jadi secara umum persyaratannya adalah simple sebenarnya.
Adalah di atas 18 tahun karena itu adalah definisi angkatan kerja gitu.
Dan tidak sedang kuliah atau sekolah formal.
Dan mengikuti pendaftaran di situs prakerja.go.id.
Di saat mengikuti pendaftaran, para peserta atau calon pendaftar itu harus menyelesaikan.
Tes kompetensi dasar dan motivasi, melakukan mengisi data dirinya dan akan di.
Verifikasi ke kementerian dan lembaga terkait perihal syarat untuk umur.
Dan status sekolah dan kuliahnya.
Jadi setelah sukses melakukan pendaftaran, masyarakat atau peserta atau calon pendaftar.
Bisa mengikuti gelombang pendaftaran per minggunya.
Jika belum berhasil masuk ke dalam gelombang minggu satu, maka bisa kemudian mengikuti gelombang kedua atau ketiga dan keempat seterusnya.
Tanpa harus melakukan registrasi ulang.
Baik, terima kasih Mas Panji Ruki, manajemen pelaksana program Kartu Prakerja telah berbagi informasi dengan siang ini dengan kami CNN Indonesia.